3 tiap Jumat eksklusif di GTV.
Halo, Randy, kamu sekarang lagi di mana?
Kamu diapain lagi sama orang-orangnya Josh?
Saya baik-baik aja kok, Jen.
Kamu gak usah khawatir ya.
Padahal aku kan nggak bisa nyetir mobil, kok dikasih mobil ya?
Dulu Elsa sudah sangat menghancurkan kamu, Din.
Sampai benar-benar hancur.
Tapi Tuhan punya cara buat mengangkat kamu kembali ke kehidupan yang sepantasnya kamu dapatkan.
Kehidupan yang jauh lebih baik.
Namanya siapa tadi, Pak?
Kamu ngapain di sini?
Kenapa sih, Jen?
Masa saya nggak boleh mampir ke kantor tunangan saya sendiri?
tidak tidak bisa
Saya mau kerja.
Dan saya nggak mau diganggu.
Jadi tolong kamu pergi aja sekarang.
Kamu dinner sama saya.
Saya nggak bisa. Saya ada kerjaan yang nggak bisa.
Soalnya pacar kamu itu pasti gak akan berani lagi deket-deket sama kamu.
tidak tidak mungkin
Kamu berbuat apa lagi sama Randy?
Jangan sampai kamu keterlaluan ya.
Kalau dari awal kamu nurut sama saya.
Saya nggak akan berbuat sejauh ini, Cek.

dan saya akan mengingatimu

Randy, kamu sekarang lagi di mana?
Kamu diapain lagi sama orang-orangnya Josh?
Saya baik-baik aja kok, Jen.
Kamu gak usah khawatir ya.
Jangan lupa ya.
Kamu tolong tanyain lagi ke Bu Soraya.
Soal cover majalah itu.
Iya Ren, I will.
Saya akan tanyain.
Tapi kamu beneran gak apa-apa kan?
Randy, saya beneran.
Saya beneran minta maaf.
Kamu jadi ngalamin ini gara-gara saya.
Beneran saya nggak apa-apa kok.
Syukurlah kalau kamu gak apa-apa.
Kalau ada info dari Bu Soraya ya.
Oke, makasih ya, Jen.
Gua datang ke sini.
Lo cerita semua mengenai Joshua yang lo tahu.
Itu orang bakal berurusan dengan gua.

Bu.
kamu di sini

Aku
Aku

Kamar untuk ibu sudah disiapkan.
Siapkan, tapi Ibu baru bisa.
Siang nanti, Bu.

nggak udah hitung
Untuk

Ngapain lo di sini? Lo ikutin gue? Iya. Gue pengen tahu.

Gue pengen tahu apa yang terjadi sama lo.
Setelah semua yang udah lo perbuat.
Gue itu gak mau bikin lo menderita.
Itu Nino menceraikan lo.
Dan setelah itu.
Lo bener-bener keterlaluan, Rick.
Seharusnya dari awal.
Gue gak minta bantuan dari lo.
Gara-gara lo hidup gue sekarang kacau.
Dan lo harus denger ya.
Gue bakal cari cara.
Supaya bisa mempertahankan pernikahan gue sama Nino.
Sekarang logika lo.
Lagi gak bisa mikir jernih.
Lo akan sadar.
Memang lebih baik lo cerai dari Nino.
Di saat nanti Nino tahu.
Kalau anak yang di kandungan lo itu.
Adalah anak gue.